Oke. Lu nggak apa-apa kan, Yo? Nggak apa-apa kan? Enggak kok, nggak apa-apa. Copet! Copet! Copet! Copet! Copet! Copet! Gimana nih?
Ayu juga, Tante.
Ibu bahagia banget.
Ibu beruntung.
Ibu punya kalian. Li, nyokap lo.
Kita harus ngelakuin sesuatu deh, Li, buat.
Hibur ibu kamu. Hah, gue punya ide.
Kelar dari narik, kita ajak aja nyokap lu jalan-jalan.
Ya nggak usah jauh-jauh.
Siapa tahu kalau misalnya nyokap lu ngirup udara seger.
Dia jadi agak mendingan kali.
Wah, ide bagus tuh, Li.
Aduh, kakek tuh kayak malaikat deh.
Di mana-mana selalu aja muncul.
Jadi papa kamu memutuskan untuk kembali pada Ingrid.
Papa kamu sudah melakukan kesalahan.
Kesalahan apa, kek?
Memang manusia tidak luput membuat kesalahan.
Tapi Tuhan Maha Pengampun.
Kesalahan yang terbesar pun.
Bisa diubahkan Allah menjadi kebenaran yang paling baik.
Dengan kesucian Allah yang Maha Sempurna.
Ini, mainkan alat musik ini di depan ibu kamu.
Niscaya dia akan merasa terhibur.
Di malam yang

Aku.
Sendiri.
Tiada yang.
Menemani.

Kini ku.
Sadari.
Dia telah

Akankah

akankah semua akan terlalu
Aku sudah sangat merindukan kamu.
Dirimu yang ku cinta dan ku kenal di dalam hatiku.
Takkan pernah hilang.
Sekarang, Om Irfan. Iya. Sekarang.
Banget sih lu.
Jadi lo mau pulang? Iya. Ayo cepetan. Cuman ginian doang yang lo bawa. Iya udah, kan waktu datang juga.
Gue bawanya cuma ini doang. Udah yuk balik cepetan yuk. Ntar dulu. Baju nih isinya. Ya iya, emang apaan? Ya elah, Sar.
Banda yang lain yang kita rencanain tuh mana? Yang perhiasan, kalung, apa gitu, jam tangan yang
Mana? Lu mabok mulu sih, emang lu pikir baju gue bisa berubah jadi emas apa jadi giwang? Eh,
Yang penting, Sar.
Pan lu asalnya datang kemari tujuannya pan itu. Udah kalau kagak ada, gue udah pengen balik. Ah, kagak. Nggak.
Lu mesti balik, lu balik. Nggak bisa. Eh, lo dengerin ya. Gue nggak bisa balik lagi ke rumah itu, ngerti nggak sih lo? Pak Yos.
Sekarang udah tinggal di sini lagi. Gue nggak bisa ketemu sama dia lagi. Udah bawa gue balik sekarang. Gue udah.
Nggak betah. Lu tuh, yang lo omongin dari dulu Yos sama Ranti. Gua kan bilang yang dulu udah dulu.
Udah jangan ngomongin lagi. Ya, tapi Lagian lu ngapain takut sama dia? Bukannya dia yang
Lu pegang. Ini kebalikan dong yang takut.

Ya. Oke.
Tunggu di sini.
Saya permisi dulu ya.
Katakan yang sebenarnya.
Kalau Bapak nggak percaya.
Jangan tanya-tanya lagi.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya aku dapat pekerjaan juga.
Kerjaan baru nih.
Ayu itu belum gajian, Pak.
Jangan diikat gua.
Saya bingung deh sama Bapak.
Bapak tuh sebenarnya bapaknya Ayu atau bukan sih?
Bapaknya, emang siapa gua?
Bukan yang lindungin.
Kerjaannya mau artiin mulu.
saya mau diapaan sih
Timbang iketan kayak gini sih.
Tapi lihat aja no bocah.
Mesti gua kasih pelajaran dia.
Mau bang, mau.
Bukan saya ngambil dompet ini, Pak. Saya itu dijebak, Pak.
Jangan banyak alasan lu.
Kecil-kecil udah jadi copet.
Hah? Mana orang itu?
Dia kabur. Kabur. Nah, anak itu.
Itu dompet gue itu.
Dia copetnya. Ayo kejar.
Makasih ya Ki udah nolongin Lia.
Orang yang berhati bersih.
Pantas saja mendapat bantuan selayaknya.
Tiga bersaudara harus saling rukun dan saling bantu.
Karena apa pun masalahnya.
Bisa kalian pecahkan kalau kalian bersatu.
Kek, Mercy sama Lia itu emang saudara.
Tapi kalau sama Ayu, kita itu sahabat.
Ya kan, yuk?
Tali persaudaraan yang kuat tak mudah diputuskan.
Karena ikatan darah tak pernah luntur.
Ingat selalu pesan kakek ini.
Kalian tiga bersaudara harus saling menyayangi.
Apa pun yang terjadi.
Oh ya, sebelum kakek pergi,
Ada sesuatu yang kakek harus berikan.
Daun yang jahat sangat beracun, bisa membunuh.
Kalian harus hati-hati dengan daun itu.